Ya, kita beralih ke kabar bahaya petasan.
Dari Nganjuk, seorang bocah menderita luka bakar di bagian muka dan tangan saat bermain petasan bersama temannya.
Sementara di Blitar dan Lumajang, razia polisi berhasil menyita ribuan petasan siap edar dari pembuatnya.
Andrea Ferdiansyah, bocah 10 tahun asal desa Kedung Rejo, Kecamatan Tanjung Anom, Nganjuk,
Harus dirawat intensif di RSUD Nganjuk setelah wajah dan tangannya melepuh.
Terkena ledakan petasan yang dimainkan bersama temannya.
Sebelumnya Andrea membuat petasan rakitan dari kaleng susu yang dibentuk menyerupai meriam.
Sumber ledakan didapatkan dari spiritus yang dipicu dengan pemicu korek api elektrik.
Namun tiba-tiba petasan itu meledak dan mengenai sebagian tubuhnya.
Pasien sekarang sedang dirawat di Bougainville untuk observasi.
Ada luka bakar sekitar 18%.
Luka bakar karena apa, Pak? Kita anu api kayak.
api semacam api
Untuk mengantisipasi kejadian serupa, polisi di Blitar merazia industri rumahan yang memproduksi petasan.
Empat orang ditangkap beserta 8 kg bubuk bahan peledak.
Tersangka mengaku berbagai bahan tersebut akan dibuat sejumlah jenis petasan.
Di antaranya ada yang berukuran sebesar lengan orang dewasa.
Petasan-petasan itu dijual seharga Rp225.000 tiap kilogram.
Untuk sementara kita masih melakukan pendalaman.
Namun dimungkinkan mereka juga beroperasi.
Ke daerah-daerah lain di luar wilayah Kabupaten.
Razia serupa juga dilakukan di Lumajang.
Polisi menangkap seorang pembuat petasan dengan sejumlah barang bukti.
Berupa belasan kilogram bubuk mesiu dan berbagai alat lainnya.
Dengan bahan baku yang demikian besar itu,
Tersangka mengaku mampu membuat lebih dari 1.000 buah petasan.
Semua petasan akan dijual pada pedagang eceran di sejumlah kota.
Tersangka juga mengaku keuntungan berjualan petasan jelang Lebaran cukup besar. Dengan modal
Sekitar 5 juta rupiah, keuntungan yang bisa didapat mencapai 15 juta rupiah.
Hanya dalam waktu 2 minggu berjualan petasan.